Pertumbuhan ekonomi Indonesia kuartal 2 tahun 2021 melonjak hingga 7,07%.
Di mana PDB produk domestik bruto Indonesia didominasi konsumsi rumah tangga yang mencapai 57,23%.
Yang memang itu adalah esensial.
Dalam kuartal 2 2021, berdasarkan monitor Kementerian Perdagangan,
Pertumbuhan ekspor impor pada kuartal 2 menopang pertumbuhan ekonomi kuartal saat ini.
Di mana ekspor non migas tumbuh 54,29% dan migas tumbuh 87,12%.
Sementara impor non-migas tumbuh 39% dan migas 191%.
Menteri Perdagangan RI Muhammad Lutfi menyampaikan. Pak Dede sama Pak Arsyad udah?
Penguatan impor selaras dengan terjadinya peningkatan perekonomian di dalam negeri pada kuartal 2 tahun ini. Pak Dede sudah gabung, Pak Menteri. Pak Arfat juga sudah gabung, Pak Menteri.
Menambahkan pertumbuhan ekonomi di kuartal 2 ini tidak lepas pada beberapa negara mitra dagang penting. Selamat siang.
Terutama di sektor transportasi dan pergudangan tumbuh 25,1%.
Artinya logistik ini tumbuh tinggi sekali dibandingkan.
Pada periode yang sama tahun 2020.
Sektor akomodasi makanan dan minuman juga tumbuh 21,58%.
Sektor perdagangan termasuk retail tumbuh 9,44%.
Dan sektor industri pengolahan tumbuh 6,58%.
Harapan tersebut juga semakin membaik karena indeks kepercayaan konsumen.
Untuk Januari, Februari 2021 yang masih berada di
Poin, di mana artinya belum optimis.
Tetapi pada Mei Juni 2021 sudah tumbuh 107%.
Artinya kepercayaan indeks konsumen ini tumbuh sangat baik dan sangat menguat.
Berdasarkan konteks makro pertumbuhan ekonomi yang mencapai 7,07%.
Menunjukkan perbaikan ekonomi yang terjadi dan konsisten dengan leading indicator.
Yang pertama itu adalah mobilitas yang kembali bergerak.
Karena situasi setelah PPKM Januari 2021 itu pandeminya mengalami penurunan.
Mobilitasnya meningkat sehingga sektor perdagangan,
Semua leading indicators itu menunjukkan konsistensi.
Spending untuk grocery, untuk retail, transit station.
Kalau lihat dari data Google-nya itu konsisten menunjukkan hal itu.
Karena permintaan naik akibat dari mobilitas yang kembali.
Maka kemudian permintaan dari sektor rumah tangga ini direspons oleh pertambahan produksi.
Sementara itu dari aspek mikro atau sektor real.
Ketua Umum Kadin Arsjad Rasjid menyarankan agar sektor manufacturing 8 poin, di mana artinya belum optimis.
Tetapi pada Mei Juni 2021, Segera dibuka dengan mensyaratkan seluruh pelaku sudah divaksin.
Sudah tumbuh
Menganjurkan pada pemerintah untuk supaya manufacturing dibuka 100%.
Tapi dengan catatan bahwa pengusahanya harus memastikan.
Bahwa seluruh pekerjanya itu sudah melakukan vaksinasi.
Dan juga protokol kesehatan harus dilakukan.
Jadi supaya kalau tidak kita lakukan di 100% akan sulit sekali.
Karena bukan apa-apa lagi, dan kita bicara di sini industri yang sangat esensial dan export oriented.
Karena kita juga mesti melihat bahwa adanya global demand.
Suatu global demand yang sekarang ini contohnya tadi dikatakan.
Yang di mana kita Indonesia harus mengambil posisi untuk bisa menjadi yang salah satu utama.
Yang bisa membantu namanya supply chain dunia ini.
Nah, itu lari-lari ada pada komoditas dan juga export oriented.
Jadi balik kembali, baru manufacturing essential, especially untuk export oriented.
Harusnya dibuka dengan catatan vaksin.
Arsyad Rashid menambahkan, guna menjaga pertumbuhan ekonomi nasional yang baik,
Selain daya beli masyarakat yang harus.
Dijaga, program vaksinasi di sektor perdagangan harus diperluas. Kita bisa menjaga.